Lang, ini gila banget, men.
Ada satu produser rekaman.
Dia tuh naksir banget sama lagu lu, men.
Jadi mereka tuh tahu lagu lu dari internet, men.
Terus kalau Eyang tahu gimana, Con?
Ya, ya, itu sekarang bukan masalah penting.
Yang penting tuh sekarang mereka maksa gue.
Untuk nemuin mereka sama pencipta lagu itu.
Dan orang itu lu, men.
Aja, kita jalan-jalan. Ya. Yuk. Biarkan waktu teruslah berputar.
Warna apa? Warna apa? Guntingnya, Pak.
Kalau misalkan gue gak ngeles.
Berkuranglah pekerjaan gue.
Dan gue juga gak punya teman lagi.
Akan kupersembahkan untukmu, Mercy.
Putriku sayang.
Eh, kan gue udah bilang sama lo, lo nggak perlu nyanyi lagi di depan pagar rumah gue. Aduh.
Suara apa?
Jelek banget ya?
Biarkan waktu teruslah berputar.
Cintai kamu penuh rasa sabar.
Itu lagu siapa?
Ah, bilang aja gaya abang keren.
mau liat lagi mau liat lagi
Gue tanya itu lagu siapa?
Kalau enggak lo gue semprot lagi nih.
Bentar, bentar, bentar, bentar.
Waktu itu sih abang kan main warnet.
Nah, terus buka internet.
Nah, abang nemu lagu.
Ya udah abang ambil.
Tunggu dulu, sabar.
Yang nyanyi G.
Untuk cinta.
Untuk cinta.
Kayak gue tau tuh lagunya.
mau denger lagi mau denger lagi
Gue gak mau lihat lo nyanyi lagi.
Udah sana sana pergi gak?
Mau nyanyi.
Aku siram nih.
Kenapa masih bisa belum ketemu?
Mercy mau.
Mercy, Mercy, Papa ini lagi sibuk.
Terus bagaimana bisa menemukannya?
Lagu yang tidak dikenal, apalagi yang beredar di internet.
Itu tidak gampang, Pak.
Kalau gampang namanya bukan kerja, tapi makan gaji buta.
Tapi sudah ada kemajuan sedikit kok, Pak.
Kami sudah berhasil mencari orang yang.
Memasukkan lagu tersebut di internet.
Terus tunggu apa lagi?
Tunggu apa lagi?
Segera hubungi orang itu.
Hubungin orang itu.
Karena saya mau dalam minggu ini pencipta dan penyanyi lagu itu sudah ketemu.
Kami akan kirim orang untuk mencari orang tersebut.
Dan hasilnya akan kami laporkan kepada Bapak.
Saya tunggu kabarnya.
Makasih banget ya, Li.
Hari ini tuh aku seneng banget.
Aku tuh udah lama banget gak seneng-seneng.
Eh, kamu tahu nggak kenapa aku minta dua balon ini?
Jadi kan aku dengar kalau misalnya kita punya keinginan.
Kita coba beli balon yang bisa terbang.
Terus kita ucapin keinginan kita.
Terus kita lepasin.
Nah, kalau misalnya balon itu tetap terbang sampai hilang dari pandangan kita tapi nggak pecah.
Berarti keinginan kita bakal terkabul.
Tapi kalau sampai pecah.
Ya katanya nggak bisa.
Mau coba nggak?
Aku mau minta semoga ibu bapakku gak marah walaupun aku dipecat.
Kalau aku mau minta supaya suatu saat nanti aku bisa ketemu sama ayahku lagi.
Yaudah, kita lepas yuk.
Satu, dua, tiga.
Gak mungkin lah.
Aku tahu sih, Li.
Tapi aku tetap berharap.
Semoga keinginanku terkabul.
Nah, gitu dong.
Tuh balon gue tuh. Oh iya. Makin tinggi.
Iya.
Ada satu produser rekaman.
Dia tuh naksir banget sama lagu lo, men.
Jadi mereka tuh tahu lagu lu dari internet, men.
Lagu gue lu masukin ke internet.
Terus kalau Eyang tahu gimana, Con?
Ya, ya, itu sekarang bukan masalah penting.
Yang penting tuh sekarang mereka maksa gue.
Untuk nemuin mereka sama pencipta lagu itu.
Dan orang itu lu, men.
Tapi John, aduh.
Ayo dong, lo harus bantuin gue.
Kamu mau jadi penyanyi ya?
Enggak, ini cuma salah paham, Eyang.
Gilang nggak akan jadi penyanyi.
Dan gak akan jadi apa pun yang Eyang nggak suka.
Gilang, kamu itu pengusaha.
Kamu bukan seniman.
Eyang harus percaya deh sama Gilang.
Gilang, kamu barusan janji.
Jadi kamu pegang janji kamu ya.
Dan Gilang, kamu siap-siap ya.
Eyang mau ajak kamu ke acara yang penting.
Terus masalah produser itu gimana, men?
Ya lu pakai nanya lagi.
Gue gak akan berurusan dengan produser rekaman mana pun, oke?
Dan lu harusnya sebagai teman, sebagai sahabat.
Lu mikir dulu sebelum lu masukin lagu ke internet.
Lu mikir dulu.
Tapi masa batal di sini aja sih?
Yah, lu parah lu.
Kita makan yuk.
Eh, tuh, kamu punya uang.
Ntar deh.
Cuman segini sih, Li.
Ya, aku juga cuma punya 2.000.
Ya bisa sih, tapi cuma seporsi.
Walaupun cuma seporsi kan tetap aja namanya rezeki.
Lagian kalau makannya sepiring berdua kan lebih kerasa nikmatnya.
Kamu mau pakai telur nggak?
Ini apa sih, Bu?
Ah, itu dia.
gue nggak deraka ya kan